Cuti ibu melahirkan itu yang tadinya 3 bulan bisa kita tambah menjadi 6 bulan.
Pemerintah dan DPR RI sedang membahas rancangan Undang-Undang Kesejahteraan Ibu dan Anak yang
Di dalamnya membahas soal cuti melahirkan selama 6 bulan. Dikutip dari laman detik.com, anggota DPR.
Dari fraksi PKB, Luluk Nur Hamidah menyebut ada 7 fraksi yang mendukung RUU Kesejahteraan.
Ibu dan Anak agar dibawa ke tingkat lebih lanjut ke rapat paripurna untuk disahkan sebagai rancangan.
Undang-Undang Inisiatif DPR. Sementara itu, Ketua DPR RI Puan Maharani juga meminta dukungan dari
Masyarakat untuk mendorong perpanjangan masa cuti ibu hamil menjadi 6 bulan melalui RUU.
Kesejahteraan Ibu dan Anak. Hal itu disampaikan Puan saat acara Gebyar Inovasi Pelayanan Kesehatan.
Rakyat di kantor DPP PDI Perjuangan, Lenteng Agung, Jakarta Selatan. Insya Allah cuti ibu melahirkan.
Itu yang tadinya 3 bulan bisa kita tambah menjadi 6 bulan, sehingga anak yang baru lahir bisa.
Lebih dekat dengan ibunya, bagaimana mekanismenya tentu saja nanti akan dibahas dalam AKD terkait.
Yang ada di DPR. Dalam RUU Kesejahteraan Ibu dan Anak, cuti hamil berubah menjadi 6 bulan dan
Masa waktu istirahat 1,5 bulan bagi ibu pekerja yang mengalami keguguran. Selain itu,
RUU KIA juga mengatur penetapan upah bagi ibu yang sedang cuti melahirkan, di mana untuk 3
Bulan pertama masa cuti, ibu bekerja mendapat gaji penuh. Sedangkan pada bulan keempat, upah dibayarkan sebesar 70%.
Indonesia.